Ya, Mbak Bibi, woi, tajam tatapannya.
Tatapannya tajam. Oh, 1000. 1000 ini berat. Iya, picah jadinya nanti picah katanya. Jadi begitu bayang-bayangannya beratnya itu.
Oh, Tapi itu pun waktu COVID saya tidak menabung karena takut.
Satu, dua, Kalau hitungannya itu saya dari catatan kita ini ada sekitar 55 juta koinnya.
Kemudian ada pecahan 2 ribuan sekitar 107 juta.
Koin bisa untuk siap-siap untuk mobil. Menabung dan.
Pokoknya pasti akan saya lakukan lagi untuk saya untuk 3 tahun.
Pak, rencananya ada tidak kita rencana lain mau menambah?
Turun ke sana kalau itu anu.